Badan Pusat Riset dan Inovasi Nasional atau BRIN memperkirakan ekonomi Indonesia akan tumbuh pada tahun 2000.
Menurut peneliti utama Pusat Riset Ekonomi BRIN, Agus Eko Nugroho, Indonesia berada pada kondisi optimistis pada perbaikan ekonomi.
Hal ini berdasarkan proyeksi triwulan keempat tahun 2021.
Untuk inflasi pada tahun 2022 akan terjaga dalam rentang 1,69 hingga 2,27% dan nilai tukar rupiah berada stabil pada 14.301 hingga 14.625 rupiah per dolar Amerika Serikat.
Ekspektasi kita bahwa growth untuk tahun
2021 di kuartal keempat itu kita mungkin akan berada pada sekitar 3,54% ya.
Kemudian karena itu growth di 2021 year on year kita harapkan pada kondisi optimis di 3,3%.
Sementara growth untuk di 2022 itu pada kondisi optimis.
Akan berada pada level 5,12%.
Sementara untuk kondisi yang pesimis itu akan berada pada 4,7%.